Suasana kondusif harus dipertahankan karena menurut hasil hitung cepat menempatkan pasangan Ahok Jarot di urutan pertama perolehan suara.
Dan Anies Sandi di urutan kedua.
Namun sejumlah warga DKI Jakarta ternyata berharap pemilihan gubernur dan wakil gubernur DKI dapat berlangsung satu putaran aja.
Ya, tetapi memang sekarang aturannya sudah jelas ya bahwa harus masuk ke dua putaran.
Nah, apa sebetulnya alasan warga Jakarta agar pemilihan gubernur dan juga wakil gubernur ini hanya satu putaran saja?
Proses pemungutan suara pemilihan Gubernur DKI Jakarta dan Wakil Gubernur DKI Jakarta telah berlangsung 15 Februari kemarin.
Hasil hitung cepat menyatakan Pilkada DKI akan berlangsung selama dua putaran.
Lantas bagaimana tanggapan warga DKI jika benar Pilkada DKI berlangsung dua putaran?
Mari kita tanyakan.
Sebenarnya sih kurang setuju ya kalau pilkada kali ini dua putaran.
Karena setiap dua putaran itu pasti pengeluaran kas negara akan lebih banyak keluar sih.
Kalau setuju sudah pasti, karena memang peraturan yang dari KPID kalau tidak mencapai quorum 50+1 at least, itu kita harus patuhi.
Dua putaran sebenarnya nggak setuju.
Kalau dipikir-pikir karena tambah biaya lagi.
Sebenarnya sih capek kita bolak-balik ke TPS, tapi ya plus minus lah gitu.
Kita luangin waktu 10 menit, tapi kita kasih waktu kita juga untuk DKI yang lebih baik, Jakarta yang lebih baik.
Tidak merasa keberatan, karena hanya memakan waktu 10 menit saja. Dan itu juga kita merasa ada keikhlasan lah.
Sebenarnya enggak, jadi kita jadi lebih semangat gitu.
Waktu putaran pertama udah banyak belajar ya.
Banyak kesalahan atau banyak miss dari yang putaran pertama.
Lebih baik sih nanti di putaran kedua jangan sampai ada kesalahan lagi.
Jangan ada sampai TPS-TPS tutup atau yang nggak baik lagi lah.
Ya, itu dengan pembelajaran-pembelajaran kemarin.
Sebetulnya situ udah banyak kemajuan.
Karena yang dulu-dulu itu dalam hal penyelenggaraan banyak.
Politik juga banyak daripada pemasangan umbul-umbul yang dicopot oleh partai atau pendukung tertentu.
Dia harus lebih care lagi sama warga.
Kayaknya kemarin kalau dilihat dari TPS kurang pembinaannya ke warga.
Ya, jadi memang concern warga adalah masalah biaya ya yang semakin membengkak.
Walaupun memang ini aturannya sudah seperti itu. Kita tunggu.
Memang hasil dari KPU.
Dari KPU kan nanti ada hasil apa namanya akhir ya, rekapitulasi suara.
Baru kemudian kita bisa menyimpulkan secara ofisial resmi apakah satu putaran atau dua putaran.
Tetapi intinya adalah kalau misalnya jadi dua putaran.
Artinya ini tanggung jawab besar bagi cagup dan cawagup yang terpilih nanti.
Sudah mengeluarkan biaya besar, jangan sampai tidak amanah.